Itu ada apa tuh?
Itu di topinya.
Mana? Nggak ada apa-apa.
Sini biar saya bantuin.
Udah hilang.
Makasih Mbak Elsa. Mbak Elsa baik banget.
Ayang Kiki aja nggak segitunya.
Nggak.
Saya nggak akan pernah izin kamu pergi.
Ini semua udah kehendak Maha Kuasa.
Gak ada satupun orang yang bisa menghalanginya, Mas.
Aku harus pergi.
Lepasin aku, Mas. Aku harus pergi.
ya pas siap
Pagi-pagi kau udah pergi.
Apa ada cara ya?
Apa kabar Andin ya?
Apa udah baikan?
Nanya Papa Surya.
Perasaan semalam di sini handphonenya.
Apa jangan-jangan dibawa Elsa ya?
Apa strawberry ya?
Nggak mau pakai peanut?
Dari tadi memang belum lihat Elsa.
Bukan sama kamu di kamar?
Emang nggak ada di kamar?
Gak tahu juga dia ke mana.
Mama juga nggak tahu.
Ya udah kamu telepon dong.
Dari tadi aku nyari handphone aku.
Biasanya di atas meja.
Tadi aku bangun udah gak ada.
Kayaknya di bawah deh.
Sayang, untuk apa sih dia harus bawa handphone kamu?
Terus dia ke mana?
Tante Frozen udah di depan rumah Reina nih.
Kita ketemu sama mama yuk.
Ada apaan, Mbak?
Tumben banget pagi-pagi begini.
Saya mau ketemu sama Bu Rosa.
Bu Rosanya ada nggak?
Itu ada apa tuh?
Itu di topinya.
Mana? Nggak ada apa-apa.
Udah hilang.
Makasih, Mbak Elsa.
Mbak Elsa baik banget.
Jadi bisa nggak panggil Bu Rosa untuk keluar ke sini?
Kenapa enggak Bu Elsa aja langsung ketemu dengan Bu Rosa?
Itu dia, saya tuh lagi buru-buru mau langsung pergi, makanya boleh nggak ditolongin dulu?
Oke dah, baik. Tunggu bentar ya.
Ya, Ncus lupa botol minumnya.
Ncus ambilin dulu botol minumnya ya.
Boneka gajah juga ya, Ancus.
Oke, siap anak cantik.
Tapi Rena nggak boleh ke mana-mana ya.
Perutnya jadi melilit begini ya?
Apa belum makan tadi ya?
Hah, elah ada-ada aja.
Duit siapa ya?
Bodo amat dah.
Lama banget.
kok lama banget sih